Presiden ketiga Indonesia B.J. Habibie menjenguk Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Yang kini tengah dirawat di RSPAD Gatot Subroto.
Berdasarkan informasi dari elit Partai Demokrat, SBY dirawat di RSPAD sejak Selasa lalu.
Akibat kelelahan setelah menjalani tur ke sejumlah wilayah dan nonton bareng Piala Dunia.
Habibie tiba di RSPAD pukul 1 siang.
Habibie beberapa kali tersenyum saat disapa awak media.
Tidak ada keterangan yang disampaikan dalam kesempatan ini.
Dan tidak lama berselang, turut hadir Ketua Dewan Pembina Partai Golkar Aburizal Bakrie.
Ical ini juga langsung masuk tanpa memberikan keterangan apa pun kepada awak media.